Kalau lihat saya sekarang nih, pasti sebagian dari Anda ada yang menyangka saya sedang berada di sebuah lounge atau di kabin pesawat kelas bisnis.
Tapi semuanya salah.
Karena sebenarnya saat ini saya sedang berada di sebuah mobil yang sudah diubah atau dimodifikasi menjadi sebuah motorhome atau camper van.
Televisi, sambungan WiFi, kulkas, microwave, kompor gas, hingga tempat untuk mencuci tangan tentu sudah lebih dari cukup untuk membuat perjalanan jauh Anda dengan camper van ini terasa menyenangkan.
Bila di tengah perjalanan Anda memutuskan untuk bermalam di mobil, kursi penumpang juga dapat dengan mudah diubah menjadi tempat tidur.
Tapi tentunya tidak semua mobil cocok untuk dimodifikasi menjadi sebuah camper van.

Paling penting jenis-jenis MPV yang head clearance-nya cukup lumayan tinggi, Om.
Jadi seperti misalnya Grand Max seperti itu, salah satunya, terus Luxio, EPV, Hyundai H1 itu salah satu contoh yang memang bisa digunakan.
Kalau yang lain nggak dapat Om, karena head clearance-nya terlalu rendah.
Yang penting mobilnya dimensinya cukup luas untuk bisa dimasukkan semua fasilitas yang kayak ada sekarang ini ya.
Sebenarnya ini mobil untuk camping.

Apa namanya, lebih kepada nyamannya di dalam mobil, bisa mau ngambil apa pun tinggal di kulkas.
Seperti itu.
Mau tidur nggak perlu kita cari hotel atau apa, tinggal tidur di mobil.
Tinggal kursinya bisa ditarik jadi tempat tidur.
Berawal dari eksperimen mengubah mobil sendiri menjadi camper van pada akhir tahun 2019 lalu,
Kini, Indra memiliki bengkel modifikasi camper van dengan 18 karyawan di kawasan Sawangan.
Proses modifikasi mobil menjadi sebuah camper van juga tidak bisa dibilang mudah.
Dengan segala peralatan elektronik yang ada di dalam mobil, masalah kelistrikan harus benar-benar diperhatikan.
Indra terkadang juga harus tega melubangi bodi mobil agar fitur dan fasilitas yang ada dapat berfungsi maksimal.
Yang jelas, semua perubahan dan modifikasi pada camper van hasil karyanya dibuat berdasarkan keinginan dan kebutuhan pelanggan.
Ini motornya bisa digerakin ya, Om, berarti?
Boleh dicoba nggak, Om Indra?
Ini reclining tapi elektrik gitu ya.
Nanti ada tombolnya.
Nanti ada tombolnya sendiri, Om.
Untuk up down-nya ada tombolnya dan juga ada limiternya. Jadi nanti dia bisa berhenti sendiri.
Ini untuk mijit Om sebenarnya. Jadi ada dia punya tukang pijit pribadi. Jadi untuk mijit Om.
Nah, ini untuk keluarnya. Jadi untuk bangku sebenarnya Om, untuk bangku pijit jadi keluar.
Karena kita harus mengefisiensikan tempat masalahnya.
Oh, jadi ini kliennya tiduran di sini.
Bangku ini keluar untuk orang yang mijet duduk di sini gitu ya, Mas. Ya.
Berarti benar-benar disesuaikan sama keinginan klien dan kebutuhan klien ya, semua custom ini ya.
Untuk memodifikasi satu mobil menjadi sebuah camper van, Indra membutuhkan waktu sekitar 2 hingga 3 bulan.
Setelah mengetahui keinginan dari pelanggan,
Proses desain lewat layar komputer menjadi proses awal sebelum masuk ke tahap pengerjaan.
Biasanya kan kalau dalam desain itu kita dimensinya besar-besar ya.
Sekarang ini dimensi kecil, tapi fasilitas itu harus sama dengan dimensi yang besar gitu.
Jadi lebih kompleks sih kalau dalam camper van kayak gitu.
Dana yang dibutuhkan untuk memodifikasi mobil menjadi camper van ada di kisaran angka 85 hingga 600 juta rupiah.
Tergantung jenis mobil dan seberapa lengkap fasilitas yang diinginkan.
Dan bagi pemiliknya, kepuasan menikmati perjalanan dengan camper van adalah sesuatu hal yang tidak ternilai.
Kenapa saya bikin camper van ini? Karena saya bisa lebih bebas ya menentukan lokasi di mana saya ingin menikmati suasana.
Sambil nggak harus mikirin, wah saya harus cepat pulang nih.
Perjalanan agak jauh, jadi kalau capek ya capek tidur aja udah.
Ke depannya, para penggemar camper van ini berharap agar semakin banyak tempat wisata di Indonesia.
Yang menyediakan camping ground untuk digunakan sebagai tempat parkir mobil-mobil camper van.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Sawangan.